Anda kembali di Indonesia Update bersama saya Jihan Novita.
Saudara, PT Kereta Api Indonesia Divre 3 membatalkan seluruh perjalanan Palembang Lubuk Linggau.
Pembatalan terjadi karena kondisi rel kereta masih rusak pasca robohnya girder flyover Rantaian di atau Bantayan di Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan.
Pembatalan perjalanan KA relasi Palembang Lubuk Linggau dan sebaliknya dilakukan sejak kemarin hingga pagi ini.
Karena jalur KA belum dapat dilalui.
Jalur KA masih dalam proses normalisasi dan evakuasi sarana.
Keberangkatan 1.410 penumpang KA Bukit Selero pun batal.
Jumlah itu terdiri dari 710 untuk penumpang KA Bukit Selero, relasi Kertapati Lubuk Linggau.
Dan 700 untuk penumpang KA Bukit Serelo relasi Lubuk Linggau Kertapati.
Diketahui girder yang hendak dipasang dalam proyek pembangunan flyover.
Di Desa Panangjaya roboh dan menghantam KA Batubara rangkaian panjang. Yang di jalan.